Selanjutnya, saudara, ayah cabuli anak.
Saudara, polisi tengah mendalami kasus pencabulan yang diduga dilakukan seorang ayah terhadap anak kandungnya yang berusia 5 tahun.
Kasus ini telah dilaporkan ibu korban ke polisi beberapa waktu lalu.
Inilah jeritan hati seorang ibu yang mendapati dugaan perbuatan cabul yang dilakukan sang mantan suami terhadap anak kandung mereka.
Dengan polos, sang anak perempuan yang baru berusia 5 tahun menceritakan apa saja yang ia alami saat berada di rumah ayahnya pada saat perayaan ulang tahun.
Diduga ayah kandungnya tega mencabuli korban hingga beberapa kali.
Hasil visum dokter pun menguatkan dugaan itu hingga ibu korban pun melapor ke pihak kepolisian.
Saya hanya ingin keadilan ditegakkan untuk anak saya.
Karena sudah dari awal kejadian saya buat laporan ke Polda Metro Jaya.
Belum ada pergerakan lagi, ujar sang ibu dalam media sosialnya.
Sementara itu polisi menyatakan sudah memeriksa ibu dan nenek korban.
Saat ini penyidik atau penyelidik Subdit Renakta di Reskrim Polda Metro Jaya sedang melakukan pendalaman dalam proses penyelidikan.
Yang sudah dilakukan oleh penyelidik adalah.
Melakukan permintaan keterangan, klarifikasi terhadap pelapor atau ibu korban.
Polisi pun sudah berkoordinasi dengan beberapa pihak, yaitu Komisi Perlindungan Anak Indonesia,
Pusat Perlindungan Perempuan dan Anak DKI Jakarta.
Serta Komisi Nasional Anak Indonesia untuk mendampingi korban.
Namun belum diketahui pasti kapan ayah korban akan diperiksa terkait kasus ini.
Ferdian Syamarlupi, Kompas TV, Jakarta.